Dan CNN Indonesia kembali mendapatkan penghargaan prestisius dalam ajang Kasau Award.
Kasa Award adalah lomba karya jurnalistik yang bertemakan TNI Angkatan Udara.
Tidak tanggung-tanggung, CNN Indonesia menyabet dua juara dalam dua kategori sekaligus.
Yakni juara 1 dalam kategori berita media televisi, serta juara 2 dalam kategori feature media televisi.
Berita yang memenangkan ajang ini adalah mengenai atraksi Pegasus Aerobatic.
Seperti Kartini calon pilot TNI AU selain kategori berita TV.
Ajang Kasa Award juga melombakan kategori isu strategis, media cetak dan online.
Artikel humanis, fotojurnalistik, dan lain sebagainya.
Harapannya ke depan selalu masyarakat dapat berpartisipasi.
Membantu TNI AU melalui karya-karya jurnalis.
Tentunya hasilnya ini juga menjadi masukan untuk kami untuk pembangunan kekuatan TNI Angkatan Udara ke depan.